Kita mau merubah, memang itulah keinginan dan kehendak.
Masyarakat. Itulah kebutuhan masyarakat.
Jadi kita nggak boleh.
Memaksakan kehendak, kita harus bekerja.
Pada keinginan masyarakat luas.
Bahwa kemudian ada yang kemudian cukup kaget.
Wah, tiga periode presiden.
Nah, ini kan juga perlu direspon, Pak.
Namanya wacana kan boleh. Jangan-jangan besok.
Ada yang bilang presiden harus dua.
Satu bertugas siang.
Bukan semalam. Nah kan bisa aja.
Itu yang belum ada ya, Pak? Belum ada.
Jadi apa pentingnya?
Bagi publik, bagi masyarakat, untungnya.
Apa kemudian dengan
Wacana amandemen dan lain sebagainya ini.
Apalagi kalau kita bicara soal konteks.
Bernegara, berbangsa untuk
Puluhan tahun ke depan, tidak hanya 5 tahun.
Ya, intinya adalah apakah amandemen ini
Bisa memberikan jaminan.
Dan kepastian bahwa kita akan.
Bisa menuju ke sila kelima.
Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Nah, kalau ini bisa menjamin.
Ke arah sana, saya yakin dan saya percaya.
Rakyat akan setuju.
Dan mendorong kita amandemen.
Oke, baik. Terima kasih banyak Pak Bambang Soesatyo.
Ketua MPR Republik Indonesia.
Kita akan tunggu seperti apa.
Tentu ini berkaitan.
Sekali untuk bangsa Indonesia masa depan kita.
Ini Pak, tidak bisa main-main.
Tentu kita akan tunggu bagaimana apakah kemudian.
Akan sesuai dengan amandemen.
Yang mana yang kemudian dilakukan atau bukan?
Bahkan mungkin tidak sama sekali ya Pak ya.
Baik, terima kasih Pak Bambang Soesatyo, Ketua.
Majelis Permusyawaratan Rakyat.
Republik Indonesia. Demikian tadi wawancara saya.
Dengan Pak Bambang Soesatyo, Ketua MPR RI.
Nantikan bersama seperti apa kemudian.
Kajian-kajian soal amandemen.
Dan juga topik-topik yang tadi.
Sudah kita bahas terkait dengan isu-isu.
Politik dan juga kebangsaan.
Yang kita hadapi saat ini.
Saya Rehat Sirait, terima kasih. Selamat malam.